guntur selamat malam nak
Nak, kamu mau pulang kembali ke rumah.
Kemarin malam, Guntur bermimpi bertemu seorang wanita yang minta tolong.
Tapi kan Guntur bukan anak bapak dan ibu.
Ibu mengapa menangis?
Ibu tidak mau kehilanganmu, Nak.
Guntur sayang kok sama bapak dan ibu.
Tapi boleh kan Guntur mencari orang tua Guntur?
Kalau gitu aku pergi dulu ya.
Selamat ulang tahun kami ucapkan untuk.
Selamat sejahtera, kita akan doakan Guntur.
Siap.
Tur, gimana perasaanmu, Nak, malam ini?
Aku senang kok, Pak, Bu.
Sepertinya ada yang kamu pikirkan.
Aku kok berbeda dengan kurcaci yang lain?
Loh, Pak, Bu, kok jadi sedih begini?
Sebenarnya kamu bukan anak kandung kami, Tut.
Hah? Bukan anak kandung bapak dan ibu.
Waktu kamu bayi, kami menemukan kamu di tengah hutan.
Berarti selama ini Bapak bohong.
Sabar, Nak.
Tur.
Siapakah orang tuaku yang sebenarnya?
Tolong beritahu aku.
Jangan sedih, ada teman.
Ibu!
Guntur.
Aku bermimpi bertemu seorang.
Wanita yang
Ibu! Ibu! Ibu!
Ibu! Ibu! Ibu!
Ibu yakin, Nak. Kamu masih hidup.
Ibu yakin kamu masih
Hidup, Da.
Anakku, kamu di mana?
Mbak, Mbak, kayaknya dia.

Iya, sebaiknya
sebaiknya kita cepat cepat ke gua
aku mau pergi mak
aku mau pergi
Pergi.
Pergi.
Mau apa?
Kalian kemari?
Kamu itu sudah terkurung, tapi masih galak ya.
Aku muak ngeliat muka kalian.
Hati kalian jahat, bengis.
Jiwa kalian seperti binatang.
Heh, Yulia, jaga mulut.
Kami berdua ke sini datang cuma mau kasih tahu kamu kalau kami berdua sudah mendapatkan harta warisan.
Dan kamu pun tidak punya jatah sedikit pun.
Hei, kalian berdua.
Lihat saja, perbuatan kalian pasti akan mendapat balasan dari Tuhan.
Kamu itu tahu apa tentang Tuhan?
Tahu nggak? Kamu itu hanya wanita siluman.
Bukannya wanita siluman seperti kamu cocoknya tinggal di tempat ini?
Betul, memang kamu itu cocok dikurung di gua ini.
Kalian seperti binatang.

tuhan tuhan tuhan
Nak.
Mau pulang kembali ke rumah.
Kemarin malam, Guntur bermimpi bertemu seorang wanita yang minta tolong.
Itu hanya mimpi, Nak.
Tapi kan Guntur bukan anak bapak dan ibu.
Ibu, mengapa menangis?
Ibu tidak mau kehilanganmu, Nak.
Guntur sayang kok sama bapak dan ibu.
Tapi boleh kan Guntur mencari orang tua Guntur?
Bapak dan Ibu tidak bisa melarangmu.
Itu hak.
Guntur, Guntur, Guntur. Ada raja ular mengamuk.
tidak ngerti tuhan
Tolong.

Anak manusia, berani-beraninya kau mencampuri urusanku.
Kenapa kau takut melawan aku?
Aku si Raja Ular, tidak pernah takut pada siapa pun.
Kau menginginkan kurcaci ini? Ayo, ambil saja. Ayo ambil.
Hidup hidup.
Garut.